Juru bicara vaksinasi COVID-19 Kemenkes RI, Siti Nadia Tarmizi mengimbau kepada para calon pemudik.
Untuk melakukan vaksinasi booster sebelum pelaksanaan mudik.
Jangan ketika saat mudik baru melakukan vaksinasi booster.
Karena ditakutkan adanya efek setelah vaksinasi yang bisa mengganggu perjalanan.
Hal ini disebabkan mengemudi saat mudik dibutuhkan fisik yang prima dan menguras tenaga.
Tapi yang paling baik pilihannya lakukan persiapan mudik, termasuk juga persiapan untuk kita mendapatkan vaksinasi.
Supaya nanti mudiknya aman, nyaman.
Ya kan nggak enak kalau misalnya pas mudik demam.
Ataupun ngerasa badan nggak enak atau pegel-pegel sekali ya gitu.
Itu yang kita tidak inginkan.
Di wilayah aglomerasi Jabodetabek jelang Lebaran.
Di Bogor, Jawa Barat, vaksinasi booster dijadikan syarat sebagai pencairan bantuan langsung tunai.
Untuk mempercepat program vaksinasi.
Ratusan warga pun rela antre vaksin booster demi mendapat bantuan sebesar Rp500.000.
Hal yang sama juga terjadi di Jepara, Jawa Tengah.
Masyarakat penerima bantuan langsung tunai, BLT minyak goreng dan uang tunai.
Diwajibkan menunjukkan kartu vaksinasi COVID-19 untuk bisa mengambil bantuan.
Bagi yang belum menjalani vaksin, warga bisa langsung melakukan vaksinasi di tempat.
Di Probolinggo, Jawa Timur, vaksinasi booster juga dilakukan saat malam hari.
Untuk lebih memudahkan warga yang menjalani ibadah puasa.
Perwakilan BIN Daerah Jatim, Krisna mengatakan.
Sebagian besar warga yang datang adalah yang berniat untuk perjalanan mudik Lebaran.
Tim Liputan CNN Indonesia.